Fraksi PDI Perjuangan akan membahas mengenai RUU terlebih.
Ya, kita akan ikut mengawal dan membahas hal tersebut.
Pers itu kan apa sih?
Menurut saya dia benar-benar turun ke bawah loh.
Saya banyak teman dulu kan waktu PDI.
Ada pelanggaran produk jurnalistik investigasi dalam undang-undang penyiaran.
Loh, untuk apa ada media?
Makanya saya selalu mengatakan, kamu tuh ada dewan pers loh.
Lalu harus mengikuti yang namanya kode etik jurnalistik.
Lah kok nggak boleh ya kalau ada investigasinya?
Loh, itu kan artinya.
Pers itu kan apa sih?
Menurut saya dia benar-benar turun ke bawah loh.
Tapi kan juga sempat disinggung Mbak soal revisi-revisi beberapa undang-undang.
Termasuk soal penyiaran dan juga MK, dan itu ketika Mbak Puan sedang berada di luar negeri. Nah,
Apakah juga kritik dari Ibu supaya Mbak Puan lebih tegas mengawal revisi-revisi undang-undang di DPR?
Ya, saya kan tugas ke luar negeri.
Karena memang sebagai ketua DPR ada event-event conference internasional bersama ketua DPR yang lain.
Jadi memang semua hal yang terjadi di DPR tentu saja sudah sepengetahuan saya untuk bisa dilakukan di DPR.
Jadi hal-hal tersebut memang sudah dibicarakan melalui fraksi-fraksi yang ada di DPR.
Jadi itu salah satu tugas untuk saling mengawal, saling mengkoordinasikan dan dibicarakan bersama di DPR.
Ya, kita akan ikut mengawal dan membahas hal tersebut.